Sakit itu kanker stadium 3.
Nah, itu tuh akibat tulah dari sumpahnya, Bang.
Haja Maimunah sekarang lagi diuji sama Allah.
Bisa nggak dia ngelewatin ujiannya?
Tapi Cing, gue setuju sama tuh ibu tuh.
Mungkin mpok gue lagi kena ajab tuh.
Kalau Allah udah murka, Allah bisa langsung cabut nyawanya tuh, Bang.
Kalau mpok gue liwat, warisan gue dapet.
Langsung ngelamar dah jadi kakak iparnya Lela.
Kita harus bergerak cepat, Be.
Kita kan tahu rumahnya Rumana di mana.
Kalau ibu keras begitu.
Nanti yang jadi korban anak.
Kenapa jadi korban?
Ini nih masalahnya nih.
Ramadi ini udah dipengaruhin sama Rumana.
Tante Rumana gak pernah pengaruhin apa-apa kok.
Iya, Tante Rumana baik.
Pokoknya kalau Tante Romana udah jadi maminya Anggi.
Anggi pingin ajak Tante Romana ke sekolah deh.
Iya, aku juga.
Aku pengen ngenalin ke teman-teman aku.
Kalau aku punya ibu yang paling cantik.
Cantik di sekolah.
Pok, ayo berangkat dulu ya.
Eh, nggak sarapan dulu?
Ntar lo di jalan kenapa-napa gimana?
Gak usah, Mpok. Kagak apa-apa. Makasih ya.
Emangnya lo mau ke mana sih?
Memangnya ada rapat pagi di kantor?
Kagak juga sih, Mpok.
Ayo mau ke rumah sakit.
apaan sih mpok
Apa sih tujuan lo ke rumah sakit?
mau besok haja maimunah
Mau besuk Haji Maimunah.
Kakak juga sih, Mpok.
Ayah cuma mastiin kalau Rumana baik-baik aja.
Pot lihat sendiri kan?
Kena musibah mulu.
Mpok sih nggak ngelarang.
lo bersimpati sama keluarga mereka

Tapi lo juga harus mikirin keadaan diri lo sendiri.

Sebagai laki-laki jangan terlalu larut.
Bisa bikin lo kagak jernih dalam berpikir dan.

Robi juga ngerti.

Tahu kan keluarganya Haja Maimunah gimana?
Ya, tahu sih, Mpok.
Kemarin saya jenguk.
Tapi Pan, ayah cuma mau jenguk Rumana.
Rumana, Mpok.
rumah anak mpok
Lo kan tahu.
Keluarga mereka begitu sama keluarga kita.
Ya terus gimana sama Rum?
Beda banget tuh sama orang tuanya.
Robi tuh kasihan banget sama Rum.
Lu tuh sebenarnya kasihan apa cinta sama Rumana?
Tapi lo jangan satuin perasaan itu, Rob.
Nanti jadi berabe.
Kalau lo kasihan tuh berarti lo gak punya perasaan apa.

Itu bakal abadi, lo harus ingat itu.
Tutup lembaran hidup lo sama Rumana.
Emang kenapa sih, Mpok?
Supaya lo bisa musatin pikiran lo buat masa depan lo sendiri.
Coba sekarang Mpok tanya sama lo.
Nanti nantinya juga lo capek.
Yang lu dapet.
Ke Robi itu memang benar, Pok. Tapi kok.
Kelihatannya kurang bijaksana ya.
Mak setuju pendapat kamu, Rob.
Memang cinta itu penuh dengan pengabdian dan pengorbanan.
Lu tuh sampai dapetin si Rumana.
Itu namanya lu tuh laki-laki sejati.
Lah, terus gimana sama Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah?
Itu sih kecil, biasa.
Anggap aja itu kerikil-kerikil kecil.
Ya tapi kan banyak juga yang terjungkal gara-gara kutir-kutir itu.
Aduh, lo gimana sih bukannya kasih semangat sama adek lu?
Malah lu jatuhin begitu.
Terus. Udah deh, Bobby berangkat kerja ya.
Mau ke mana, mau ke mana? Apa-apaan lu bawa golok?
Mau ke mana lu, Bang?
Gue mau nyari orang yang namanya Sobari.
Oh, orang yang itu.
Ya mau pinjem golok abang?
Gua.
Lagi kesel sama dia.
Sebab ayam gua dilepas begitu aja si Jalu tuh.
Dan sekarang gua udah cari ke mana-mana kagak ketemu.
Kurang ajar tuh orang.
Mesti dikasih pelajaran.
Jadi gara-gara ayam lo kelepas sama dia, lo ambil golok, lo mau bunuh dia gitu, ha?
Lu jangan anggap ayam itu sembarangan.
Itu ayam hebat.
Gua adu ke mana aja selalu menang.
Itu ayam keberuntungan, tahu?
gue punya saran
Lu mau dapetin duit enak, mau gak lo?
Gini aja, daripada lu ngebunuh, mendingan lu ngerampok sama maling.

Jelas-jelas dapat duit, Bang. Daripada
lu pendat aja
pasanglah si ide
Coba. Eh, Neng, yang bener aja. Masa ngasih ide laki lo suruh ngerampok?
kau tangkap polisi gimana
Ngebunuh juga ditangkap polisi tahu.
Gua ada ide menarik.
Apa, apa, apa?
Bagaimana kalau anaknya si Sobari yang namanya Atika yang janda?
Ntar kan dia nurut sama gue.
Sekeluarga mampus yang mudah-mudah.
Seperti yang kamu lihat kan?
Udah ketemu sama Rumana belum di rumah sakit?
Ada yang bisa aku bantu?
Gak apa-apa, gak ada, Re.
Aku bisa sendiri kok.
Re, aku lagi pengen sendiri.
Maaf ya Rob, aku udah ganggu kamu.
Aku juga sekalian mau antarin laporan ke Pak Bos.
Gak apa-apa kok, Re. Maaf ya.
Gimana Ayah bisa jadi laki-laki sejati yang mau omongin tadi?
Campur atuh. Campur. Nggak ada.
Apaan?
Yang mesen siapa?
Bubur satu, budek ah.
La, la, la.
Tanya sama Bang Mahmud buburnya pakai seledri enggak?
Misi Bang Mahmud.
Buburnya mau pakai seledri apa enggak?
Terus mau minumnya apa?
Aduh, bagaimana sih?
Calon adik ipar kagak tahu selera kakak ipar.
Seledrinya banyakin, pedes ya.
Eh, ntar dulu.
Manggilnya yang panjang dong.
Ya, itu mah nggak lengkap.
Itu mah sama aja iya bang.
Kan lu calon adik ipar, panggilnya yang lengkap.
Kakak ipar, ya.
Kakak ipar gitu ya?
Baik, kakak ipar.
Yaudah Lela ke belakang dulu ya.
Jangan lupa ya.
Baik, Kakak Ipar.
Adenya aja halus.
Lu makan sisain dikit.
Udah lama lo, Mot?
Baru sih, Cing.
Tuh baru pesan.
Ya udah lo tungguin aja.
Haji Maimunah masih sakit?
Itu dia gara-gara dia sakit.
Gua kagak ada yang masakin.
Namanya orang lagi dirawat di rumah sakit, masa mau masakin lu?
Iya tuh mau dioperasi.
Mana gue tahu.
Pusing ngurusin dia.
Tapi emang sebenarnya kata dokter Haji Maimunah sakit apaan sih?
Sakit itu kanker stadium 3.
Nah, itu tuh akibat tulah dari sumpahnya, Bang.
Haja Maimunah sekarang lagi diuji sama Allah.
Bisa nggak dia ngelewatin ujiannya?
Tapi Cing, gue setuju sama tuh ibu tuh.
Mungkin mpok gue lagi kena ajab tuh.
Kalau Allah udah murka, Allah bisa langsung cabut nyawanya tuh, Bang.
Kalau mpok gue liwat, warisan gue dapet.
Langsung ngelamar dah jadi kakak iparnya Lela.
Kayak zamannya Sobari.
Lo gak baik doain kakak ipar lo jelek kayak begitu.
Siapa yang doain? Gue nerusin doang tuh ibu ngomong.